Terima kasih, nak. Terima kasih.
Bapak sudah 4 hari belum makan.
Kenapa nggak makan?
Bapak tidak punya uang.
Ini Pak buat Bapak makan.
Terima kasih, Nak. Terima kasih.
Kamu baik sekali.
Oh iya, ini Bapak ada sesuatu untuk kamu.
Be, apa benar?
Aku kok bisa dengar suara kamu dan bicara dengan kamu.
Nanti kamu akan tahu semuanya.
Mbe, tadi makasih banget ya udah bantu aku.
Bapak perih.
Bapak sudah 4 hari.
Kenapa nggak makan?
Bapak tidak punya uang.
Ini, Pak, buat Bapak makan.
Terima kasih, Nak. Terima kasih.
Kamu baik sekali.
Kamu berhati mulia.
Kamu pasti dilahirkan oleh seorang ibu.
Yang berhati mulia.
Iya, Pak. Saya mau manggil ibu saya emak.
Mak saya benar-benar berhati mulia, Pak.
Sekarang mak saya sedang sakit, Pak.
Kasian ya emak kamu.
Ini, Bapak ada sesuatu untuk kamu.
Terima kasih, Pak.
Itu biji kacang buncis, Nak.
Biji kacang buncis.
Buat apa, Pak?
Nanti kamu tanam di pekarangan depan rumahmu.
Dia akan besar dan tinggi menjulang ke langit.
Dalam satu malam.
Cepat kamu pulang.
Menunggu kamu lama-lama.
Iya, Pak, permisi.
Udah siang begini kok Ujang belum pulang juga ya?
Ke mana si Ujang?
Kambingnya belum laku ya?
Apa dia main ke rumah teman-temannya ya?
Ujang kan anaknya lugu dan baik.
Ke mana ya Ujang?
Udah laku kambingnya.
Kok cuma 100.000 sih, Jang?
Kambing kita kena antrak, Mak.
Kamu udah dibohongin.
Jang.
Gampang sekali sih, Jang. Nggak mau dibohongi.
Kambing itu harga 300 ribuan, Jang, di pasar.
Kalau itu sih Uja nggak tahu, Mak.
Ya udah, gak apa-apa.
Kamu jelasin juga sudah percuma.
Kambingnya sudah ke tangan orang lain.
Sekarang mana uangnya?
Jang, emak juga tahu ini biji buncis.
Kamu jangan bilang sama emak.
Uangnya ditukar dengan biji buncis, Jang.
Emang begitu, Mak.
Ya Allah, Jang. Jang.
Memang begitu gimana, Jang?
Ini ceritanya, Mak.
Saya dan emak saya juga kelaparan, kek.
Makanya tadi saya menjual kambing di pasar.
Ya, tapi kalau kakek lebih membutuhkannya.
Ambillah selembar dari uang saya, kek.
Terima kasih, nak.
Bapak sudah 4 hari.
Kenapa nggak makan?
Bapak tidak punya uang.
Ini, Pak, buat Bapak makan.
Terima kasih, Nak.
Kamu baik sekali.
Ini, Bapak ada sesuatu untuk kamu.
Terima kasih, Pak.
Itu biji kacang buncis, Nak.
Nasib kita sudah sial.
Tambah-tambah jadi sial, Jang.
Soalnya Ujang kasihan sama dua pengemis itu, Mak.
Kasihan sih tinggal.
Tapi kan Ujang juga tahu.
Tahu.
Ujang susah.
Kita kelaparan, Jang.
Orang yang kasihan melihat kita susah, Jang.
Ya walaupun susah.
Kita kan masih bisa bantu orang, Mak.
Bantu orang gimana, Jang?
Dengan biji buncis.
Dan topi butut kamu itu.
Kata dua pengemis.
ujang dengar ya
Mak nggak mau kamu percaya sama tahayul-tahayul begituan.
Pengemis ya tetap aja pengemis.
Kerjanya tuh ngemis, Je.
kamu udah pake sih lu
tulisol itu buah buahan
Di sini kamu ke langit, aku ingin tahu ada apa di langit.